Lagi sibuk nggak?
Nanti pulang kerja kita bisa ketemu kan, Mas?
Rencana pernikahan kita.
Tapi gak mau gangguin kerjaan kamu loh ya.
Pokoknya selesai kamu kerja aja baru kita ketemu.
Rencana pernikahan kita juga penting buat saya.
Jadi gimana, Pak?
Dari beberapa kandidat sekretaris baru yang masuk,
Apa Bapak sudah memilih?
Saya pilih yang ini.
Oke Pak, kalau begitu seperti biasa saya akan selidiki dulu latar belakangnya.
Jadi waktu itu Pak Hartawan langsung memilih Jessica, Bu.
Dan sepertinya Pak Hartawan langsung percaya sama Jessica.
Hanya itu yang bisa saya ceritakan, Bu.
Karena selama ini saya nggak pernah.
Saya nggak pernah bilang sama ibu soal kecelakaan itu.
Karena saya sudah bersumpah sama Pak Hartawan.
Dan saya sudah memegang sumpah saya sampai hari ini.
Saya harap Bu Rosa bisa mengerti.
Ya, Pak Sanusi.
Terima kasih sekali lagi dan.
Terima kasih juga.
Pak Sanusi sudah setia sama suami saya selama ini.
Kalau begitu saya pamit pulang dulu, Bu.
Baik, sekali lagi terima kasih, Pak Sanusi.
Sudah menjawab pertanyaan saya.
Sama sekali nggak bisa fokus.
Kamu tahu nggak? Bisa saja orang tuanya Bella, orang tuanya Jessica itu adalah.
Orang yang meneror keluarga saya, yang mau mencelakakan keluarga saya. Masih mau kamu bela itu?
Jawab saya. Kamu di pihak saya atau bukan? Belum pernah Pak Al sampai kayak gitu sama saya. Pak.
Pasti marah banget karena saya nggak mau kasih tahu nama orang tua Bella. Apa setelah ini saya akan
Halo, Kat. Hai Mas, lagi sibuk nggak? Ah, enggak kok. Ini saya lagi beresin laporan saya. Ada apa, Kat?
Nanti pulang kerja kita bisa ketemu kan, Mas? Aku mau bahas rencana pernikahan kita. Tapi
Gak mau gangguin kerjaan kamu loh ya.
Pokoknya selesai kamu kerja aja baru kita ketemu. Gimana?
Rencana pernikahan kita juga penting buat saya. Jadi pasti saya luangin waktu.
Setengah jam lagi laporan saya sudah beres. Jadi kita bisa ketemu. Kamu di mana? Di rumah?
Apa di kantor? Biar saya jemput. Aku lagi di Mall Puri Plaza, Mas. Lagi gantiin Panino tadi meeting.
Oh ya udah, kita ketemu di sana aja ya. Kamu pilihin tempatnya.
Nanti saya nyusul ke sana. Ya udah, kita ketemuan di Caribbean Cafe ya. See you. Oke.
Saya harus selesaikan pekerjaan ini. Saya harus pisahkan segala urusan ini dan Catherine. Catherine.
Udah terlalu sabar selama ini.
Dan dia nggak boleh kena imbasnya.
Biar papa aja.
Yang ke kantor polisi.
Untuk lapor soal Elsa ya.
Udah kamu di sini aja temenin Elsa.
Papa yakin mau ngelakuin ini?
Papa akan ngelaporin Elsa ke polisi.
Kembali lagi hidup.
Di dalam tahanan.
Ini hal benar yang harus kita lakukan, Ma.
Ini yang benar.
Aku juga sakit rasa sama.
Nganterin putri kecil aku.
Ke dalam tahanan.
Ini emang gak enak.
Tapi ini yang benar.
Aku akan bilang ke mereka.
Dan ada sama kita.
Kita akan antar.
Ini jauh lebih baik.
aku akan bilang ke mereka
Tempat ini digerebek.
Dan Elsa dibawa paksa.
Aku nggak kuat lihat Elsa.
Di bawah seperti waktu itu.
Ini yang benar.
Ini yang harus kita lakukan.
Papa berangkat dulu ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Anak mama tadi nyusunya banyak.
Ya udah diganti dulu ya popoknya ya.
Sah, biar mama aja yang gantiin popoknya ya.
Kamu istirahat aja.
Enggak usah, Ma.
Biar aku aja yang ganti popoknya.
Mama mending istirahat.
Muka kamu tuh bengkak.
Kamu capek bener deh. Mama tuh gak tega liat kamu.
Iya, Ma, aku tahu aku capek, Ma.
Tapi udah biar aku aja yang ngurusin Keisha.
Capek aku bakalan hilang kok. Ya udah.
ya udah deh